Ketahuan ya. Jadi selama ini yang ngambilin telur si Burik tuh lo. Pantes aja tiap pagi.
Gue cariin nggak ada. Ternyata lo malingnya ya? Kamu kalau ngomong sembarangan ya.
Jadi ini yang kamu lakukan. Di saat kafe belum buka dan di saat saya
Sekarang kamu bersihin semuanya sendiri. Kalian.
Ada satu orang pun yang boleh bantu dia.
Aja tuh, Bu. Padahal Tasya tiap hari udah kerja keras. Tapi masih aja dimarahin sama
Ibu tirinya. Seharusnya kalau ada yang mau disalahin nih ya, yang disalahin tuh.
Pak Mahendra. Kenapa dia itu terlalu memanjakan bini mudanya tuh?
Coba aja Pak Mahendra itu, kalau di depan Bu Maya, boro-boro berani ngebela Tasya, diem aja.
Heran kan kasihan Tasyanya. Ayah nggak salah kok.
Ayah nggak salah. Emang aku aja nih yang selalu keras kepala. Coba.
Aja kalau aku selalu nurut, nggak pernah bikin ulah, pasti ibu nggak bakalan marah sama aku.
Ayah tuh udah ngurusin aku dari aku kecil sampai sekarang.
Aku yakin banget, dia pasti sayang sama aku. Dengar ya, Tasya, Ibu yakin seyakin-yakinnya. Suatu
Saat nanti kamu itu akan sangat bahagia karena di suatu tempat itu.
Akan ada seorang pangeran yang akan membuat hatimu senang terus.
Kamu mau juga? Iya. Nih, sekalian semuanya kembaliannya ambil aja ya. Iya. Oke.
Dulu dong.
Aku
Kalau nggak minat, bakalan kita rebut loh.
Denger ya, ngapain sih? Gue sibuk ngeliatin cowok nggak jelas jogging di pantai.
Paling dia turis lokal yang nggak punya duit untuk nge-gym di gymnya dia sendiri.
Ya ampun, Maudi. Dia itu bukan turis, tapi pemilik hotel itu, Hotel Venus.
Kenapa lo nggak bilang dari tadi?
Pantesan dari tadi gue merasa ada something gitu. Kayak gue udah ditakdirkan untuk memiliki hotel mewah ini.
Emang betul ya, kayaknya udah jalannya dia deh untuk ketemu sama gue.
Jadi, sekarang lo bakal deketin dia?
Mangsa harus disambut dengan cara yang oke.
enggak enggak ini salah aku kok
ya ini salah aku
ya ini salah aku
ya ini salah aku
ya ini salah aku
ya ini salah aku
ya ini salah aku
Aku
Satu.
Tiga, empat, lima. Sorry, sorry, sorry.
Enggak, ini salah aku.
Kok.
ya ini salah aku
ya ini salah aku
ya ini salah aku
ya ini salah aku
Ketahuan ya.
Jadi selama ini yang ngambilin telur si burik tuh lo?
Pantes aja tiap pagi gue cariin nggak ada.
Ternyata lo malingnya ya?
Eh, kamu kalau ngomong sembarangan ya.
Heh, lu tuh gak sopan banget sih. Kalau mau bersin tuh
Tutup mulutnya. Aku.
Lo tuh cowok gak punya perasaan banget ya.
Lo seenaknya aja sih ngelempar-lempar dia.
Dia tuh baik.
Mau kamu bilang dia baik kek apa kek?
Aku tuh alergi, Ma.
Heh, cowok sok tahu.
Cukup ya lo marah-marah di halaman rumah gue.
Lo pikir lo tuh siapa?
Kamu nggak apa-apa kan?
Asal cewek itu sama kucing itu udah nggak ada lagi.
Dia rada kampungan gitu.
Dia kerja di kafenya mama aku.
Kamu serius kamu gak apa-apa?
Oh, enggak kok.
Setiap kali kamu perlu bantuan, pasti aku akan ngebantuin kamu.
Kalian semua tahu kenapa hari ini para staf inti saya suruh ngumpul hari
Saya kasih waktu 3 bulan sama kalian untuk bikin hotel ini jadi lebih maju.
Kenapa kenyataannya hotel sebelah jauh lebih maju daripada hotel kita?